Pemerintah mengisyaratkan akan menurunkan harga bahan bakar minyak jenis premium dan solar pada 1 April mendatang.
Seperti dilansir detik.com, Direktur Jenderal Minyak dan Gas Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral Gede Nyoman Wiryatmaja mengungkapkan.
Besaran penurunan harga premium dan solar bisa lebih dari Rp200 per liter.
Hitungan ini didasarkan pada penguatan kurs rupiah dan penurunan harga minyak dunia.
Sebelumnya Menteri ESDM Sudirman Said juga memberi sinyal pemerintah akan mengumumkan penurunan harga premium dan solar pada akhir Maret. Sedang terus kita kaji dan kita punya polisi kan tiap 3